Inilah tempat transaksi jual beli di Pasar Muamalah di Depok, Jawa Barat.
Yang menggunakan dinar dan dirham sebagai alat pembayaran.
Toko yang menjual madu ini adalah anggota komunitas yang bergabung dalam Bazar Muamalah.
Anto selaku pemilik toko mengklarifikasi.
Bazar Muamalah memang ada dan berlangsung pada Minggu setiap 2 pekan sekali.
Pembayarannya tidak hanya menggunakan dinar dirham.
Tetapi menerima sistem barter dan uang rupiah.
Satu dinar emas dirupiahkan menjadi 3,9 juta.
Sedangkan satu dinar perak Rp73.000.
Bank Indonesia menegaskan.
Setiap orang yang tidak menggunakan rupiah dalam bertransaksi.
Dapat dijatuhi sanksi pidana kurungan atau penjara paling lama 1 tahun.
Selain itu, orang tersebut dibebani denda maksimal 200 juta rupiah.
Kepala Departemen Komunikasi BI, Erwin Haryono menuturkan,
Ketentuan itu tertuang dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011 tentang mata uang.
Pasal 21 Undang-Undang tentang Mata Uang menyebut,
Rupiah wajib digunakan dalam setiap transaksi.
Tim Liputan CNN Indonesia.